Silakan kobokannya. Makasih, Mbak. Sama-sama. Enak nih. Tarzan jangan.
Kamu joget ya. Orang mau aku Tarsan. Suaranya fals kayak kambing tetangga Mas Ular. Basah, basah.
Basah, joget terus. Basah, basah, basah. Bibir ini basah, kulat ini basah, basah, basah, basah, basah, basah. Om.
Katanya suara Om Olga kayak kambing. Heh, cerewet banget sih. Jangan macem-macem ular ya. Mau gue bikin.
Pinggang lo. Eh, mau tak gigit, baru nyaho sampean. Iya, ampun, ampun, ampun. Pokoknya ular mau lagu.
Apa? Olga jabanin. Mabuk janda, mabuk dan judi.
Apa mandul? Gue bisa nyanyi semuanya. Lu nggak tahu gue bekas cewek-cewek Karawang.
Boleh, ide bagus. Musik.
Makasih, Tante. Makasih, Om. Terima kasih, terima kasih, terima kasih saudara-saudara.
Benar-benar senang, bahagia karena kita dapat uang yang banyak. Mau beli apa? Emang Tarzan mau beli apa? Mobil. Beli mobil. Wah.
Kalau beli mobil uangnya belum cukup. Nah, lihat nih. Lihat, uangnya banyak kan? Om Olga, uangnya kan udah banyak.
Sekarang Tarzan udah bisa beli layangan dong. Oh, Tarzan bisa beli layangan sebanyak-banyaknya.
Jangan lupa kalau beli layangan benangnya benang kenur. Jarang putus tuh. Kuat tali kamanya.
Saskia, Tarzan, ini kan idenya Om Olga. Dan anggaplah Olga ini sebagai manajernya. Jadi kalau
Om Olga kasih jatahnya segini, nggak usah komplain ya.
Ini buat Tarjan. Ini. Ini buat Saskia.
Kok cuman segini, Om? Saskia, no complain, oke? Udah, nggak usah bawel, ya.
Om Olga, kok duitnya cuma segini? Kan harusnya banyak.
Tarzan, kamu anak kecil, nggak boleh banyak-banyak megang uang. Pemali.
Udah, mau satu lagi dong. Kurang. Gak usah bilang kurang, udah cukup. Sekarang Saskia sama Tarjan.
Gimana kalau hari ini kita makan-makan, oke? Udah kalau gitu. Udah dah. Pinter. Ingat, ingat, ya.
Uang nggak boleh dihambur-hamburkan. Tabung. Ayo kita jalan ke sana. Berang, berang. Berangkat. Oke.
Nah, saatnya Olga makan. Saskia, Saskia boleh makan apa aja yang Saskia mau. Karena Saskia
Udah nemenin Om Olga cari uang. Om Olga cari nih. Ya, Om. Nah, nih Saskia makan nasi goreng ikan asin. Kalau
Kepiting panggang. Tapi kalau bisa sih kepitingnya yang lagi ngangkang. Itu katanya ada telurnya. Si Tarjan mana? Ya elah, mau makan aja gue dibikin ribet. Ke mana lagi tuh tuyul? Bang susah bawa encu.
Tidak ada Tarzan di sini.
Dasar anak hutan diajak makan malah ngobok-ngobok akuarium.
Ntar lo dimakan sama ikan piraha.
Bisa berenang dong.
Kalau hati gue bisa ada yang ngurut, gue minta urut.
Tarzan, ngapain kamu di dalam akuarium?
Buset deh, udah kayak kecebong.
Ayo, ntar kamu bengek gimana?
Aduh, Om Olga lagi yang pusing.
Dia apa nih? Duh, kenapa?
Aduh, kenapa tangan gua ada yang kenyat-kenyat?
Lu mau makan gue ya?
Iya. Om Naga, kenapa?

Terserah.
terserah om deh
Main-main sama temen Tarzan.
Silakan kobokannya.
Itu kan bukan air minum.
Jorok amat sih.
Ada-ada aja sih.
Tarzan makan dua ya. Telurnya.
Enak air jeruknya.
Enak, enak, enak. Kamu ini aneh ya. Aduh, aduh, aduh. Tega banget tuh kepiting sama
Gue. Masa hidung gue aja masih diantup. Moga, oh moga, hidungnya merah tuh, Om. Untung hidung gue.
Merah. Coba leher gua yang merah. Enak ya, main sama temen Tarzan. Semoga restorannya oke banget.
Ada Taman Tarzan, ada kolam renangnya, terus minumannya oke banget, gak ada duanya, mantap.
Kualat nih anak sama gue. Makan tuh air kobokan.
Kak Zakia, mainnya sama anak-anak itu.
Teman sekolah.
Sekolahan. Mau, mau. Oke, ide bagus tuh.
Masuk yuk. Ayo.
Oke, kita mulai belajar. Terusan jawab ya, apa yang ditunjuk Bu Guru Saskia.
Guru Saktia yang cantik. Ini gambar apa?